Belum tuntas masalah penanganan pandemi COVID-19.
Dunia internasional kembali dikejutkan dengan temuan mutasi virus COVID-19.
Yang menyebar dengan lebih cepat di Inggris.
Lalu seberapa besar ancaman mutasi baru virus COVID-19 bagi Indonesia sendiri?
Pada saat tren kasus positif COVID-19 terus meningkat di tanah air.
Kita akan berbincang dengan sejumlah narasumber malam hari ini.
Kemudian juga sudah bergabung bersama kami.
Guru Besar Penyakit Dalam Universitas Indonesia.
Dan juga anggota Komisi 9 DPR Saleh Partaonan Daulay.
Selamat malam Bapak-Bapak.
Semoga dalam kondisi sehat-sehat.
Saya ke Dr. Ari terlebih dahulu.
Prof, seberapa besar ancaman adanya mutasi dari virus COVID-19 ini bagi Indonesia?
Apakah sudah ditemukan saat ini di Indonesia?
Ya, dari informasi yang ada.
Teman-teman yang melakukan NGS.
Itu ada sekitar seratusan.
Itu memang belum ditemukan varian yang terakhir yang ada di Inggris ini.
Tapi terus terang saja.
Kita tetap harus mengantisipasi bahwa.
Kasus tersebut sudah ada di Indonesia.
Karena Singapura sudah masuk.
Malaysia sudah masuk.
Berarti negara tetangga kita pun juga sudah masuk.
Memang yang ditakuti dari varian terakhir ini.
Dari Inggris ini adalah bahwa daya penularannya cukup tinggi.
Walaupun tadi disebutkan juga akan kita dengarkan.
Itu masih tanda tanya.
Apakah dengan virus tersebut
Dia bisa menyebabkan cepat perburukan dari pasien.
Dan meninggal dunia.
Itu terus terang belum terbukti.
Tapi yang jelas yang
Yang jelas bahwa virus mutan ini.
Mempunyai daya penularan yang cukup tinggi.
Dan yang menarik adalah bahwa menyerang anak-anak muda.
Itu yang penting sebenarnya.
Jadi ini yang harus kita antisipasi.
Oleh karena itulah.
Memang kuncinya adalah surveillance. Ya.
Di mana daerah-daerah harus mengantisipasi.
Apakah terjadi ledakan kasus yang luar biasa?
Misalnya mengenai pada usia usia muda.
Nah, di situlah harus masuk ya untuk dilakukan penelitian.
Apakah ditemukan adanya virus mutan tersebut.
Pada kasus-kasus tersebut.
Memang perlu pemeriksaan NGS.
Itu memang perlu alat khusus ya.
Dan beberapa center di Indonesia itu sudah bisa mengerjakan.
Cuman memang yang jadi masalah adalah.
Perlunya kit untuk pemeriksaan tersebut.
Karena memang butuhkan biaya yang cukup tinggi.
Itu kira-kira, Mbak.
Apakah dengan menggunakan tes saat ini
PCR bisa mendeteksi virus dengan jenis yang baru ini?
Jadi PCR itu tujuannya hanya untuk diagnosis saja.
Jadi artinya dengan menggunakan sekuen.
Atau kita bilang primer.
Kemudian misalnya ini satu sampel.
Ya, dijalankan di dalam alat tersebut.
Kemudian ini ketahuan bahwa ini cocok.
Oh, ini ada terjadi.
Misalnya dari sampel yang disebutkan. Nah,
Dari sampel tersebut itu dilakukan sekuens.
Jadi diperiksa semuanya.
Apa aja sih jenis-jenis yang ada muncul di dalam sampel tersebut.
Lebih detail gitu loh.
Jadi memang perlu pemeriksaan khusus.
Dan biayanya cukup tinggi yang saya bilang tadi.
Ya, kalau rata-rata kalau hitung rupiahnya nih.
Istilahnya kasarnya itu sekitar 10 jutaan.
Karena kami juga terbiasa mengerjakan NGS tersebut di IMERI FKUI.
Tapi memang untuk.
Untuk apa namanya?
Untuk riset-riset cancer misalnya.
Jadi itu kira-kira lebih kurang lah begitu ya.
Dari kit segala macam itu biaya segitu.
Jadi oleh karena itulah makanya tadi.
Perlu kita mengantisipasi.
Pada kasus-kasus ini kan sudah mulai nih.
Anak-anak muda nih.
Kebetulan juga ada anak rekan saya itu masih muda dia udah.
Udah positif gitu ya.
Bahkan juga ada gejala.
Model seperti gitu tuh.
Kalau perlu itu sampelnya kita ambil, kita running.
Jangan-jangan memang sudah ada mutasi.
Misalnya pada kasus tersebut, misalnya.
Jadi ini memang perlu surveillance.
Dan pemerintah mesti memberikan perhatian dalam hal ini.
Untuk menyediakan fasilitas.
Agar pemeriksaan ini bisa masif untuk NGS tersebut begitu.
Itu kalau kita bicara soal bagaimana kita mendeteksi.
Apakah virus tersebut sudah ada nggak di Indonesia misalnya.
Jika kasat mata, apakah gejalanya sama dengan virus COVID-19?
Yang saat ini berada di Indonesia.
Atau ada perbedaan, Prof?
Ya, kalau dari laporan yang ada di Inggris,
Itu kita melihat bahwa kasusnya.
Yang menarik kan seperti begini.
Bahwa penyakit COVID-19 ini kita sebut sebagai great imitator.
Dia penipu ulung.
Semua organ bisa kena.
Posisinya sama seperti yang ada sekarang.
Artinya dari kulit, mata, ya kan.
Penciuman, kemudian otak, jantung.
Ada yang menyebutkan munculnya ruam-ruam di kulit?
Saluran pencernaan itu bisa kena oleh virus ini.
Ini yang harus diketahui oleh masyarakat.
Nah, kebetulan virus ini yang baru ini.
Baru terbukti daya penularannya tinggi.
Itu tadi, daya penularan yang tinggi.
Memang tadi apakah misalnya.
Apa namanya, kerusakannya lebih cepat.
Nah, ini pasti pertanyaan.
Masih dalam penelitian begitu.
Jadi untuk sementara itu dulu, Mbak.
Jadi artinya bahwa tetap kita harus mengantisipasi.
Dan tentu juga report yang penting nih dari.
Dari center-center rumah sakit-rumah sakit rujukan.
Melihat apakah ada fenomena seperti itu.
Kecenderungan misalnya percepatnya terjadi peningkatan kasus.
Dan terjadi pada muda gitu yang tidak umum sebelumnya.
Jadi kalau memang itu.
Ya perlu kita eksplorasi lebih lanjut.
Apakah memang strain yang ditemukan itu strain mutan.
Yang juga terjadi pada negara negara lain.
Yang sekarang sedang diributkan.
Baik, karena penularannya lebih cepat.
Kita juga harus gerak cepat.
Pak Miko, bagaimana dari Satgas, Pak, antisipasi hal ini?
Ya, tadi sudah dikatakan juru bicara Satgas COVID.
Bahwa kita mengantisipasinya dengan mentes dulu PCR.
Kemudian kalau negatif masih kita lakukan sesuatu, yaitu isolasi.
Isolasi akan dilakukan selama 5 hari.
Harusnya sih tepatnya adalah hari.
Agar kita aman begitu.
Harus lewat masa inkubasinya.
Tapi itu 5 hari menurut saya kurang kuat, kurang adekuat.
Tapi apa boleh buat, itu yang kita lakukan.
Oleh Satgas COVID-19.
Virusnya sudah sampai ke Singapura, ke negara tetangga.
Apakah sejauh ini ada laporan kemungkinan virus ini sudah masuk di Indonesia?
Karena memang harus inisiatif dari penderita COVID-19 sendiri.
Melaporkan dirinya, ada banyak masyarakat saat ini melakukan isolasi mandiri.
Ya, jadi harusnya di Indonesia dilakukan surveillance virusnya begitu.
Jadi surveillance virusnya sudah dilakukan.
Secara reguler oleh Eijkman begitu.
Bahkan mutasi untuk penularannya lebih tinggi sudah ditemukan begitu.
Waktu itu bulan Juli kalau nggak salah.
Nah, jadi kalau seperti itu.
Surveillance kita lakukan dengan baik.
Kemudian harus dilakukan secara reguler.
Nanti di Indonesia juga akan ketemu.
Kalaupun ada mutan baru.

Ini kita identifikasi berdasarkan genetiknya, Mbak.
Genetiknya sudah diidentifikasi semua.
Kalau ada mutasi, primernya kita sudah tentukan.
Kalau ada mutasi kita bisa tentukan mutasinya.
Nah, kalau dia merupakan varian baru akan kita bisa tentukan.
Kemudian kemampuan Indonesia sudah bisa menentukan primate-nya.
Dan kalau terjadi varian baru kita bisa menentukannya, Pak.
Oke, saya ke Bang Saleh terlebih dahulu.
Bang Saleh, belum selesai penanganan pandemi secara keseluruhan.
Khususnya juga di Indonesia, tren kasus positif saat ini terus naik.
Bagaimana Bang Saleh melihat adanya ancaman baru varian virus COVID-19 ini?
Sudah siapkah pemerintah untuk mengantisipasi hal ini?
Jadi sebetulnya yang terkait dengan yang baru ini.
Ini belum pernah didiskusikan secara serius.
Dan saya pernah dilaporkan oleh pemerintah.

Akhir ini fokus pada pembicaraan rencana pemerintah untuk melakukan vaksinasi nasional.
Karena itu soal varian baru ini belum.
Dan kita juga mendapatkan informasi itu dari media, terutama media-media internasional.

Nah, ini perlu diantisipasi oleh pemerintah sebetulnya.
Kenapa? Karena
Kasus virus COVID-19 ini.
Sejujurnya kalau menurut saya dan yang saya perhatikan.
Ini belum ada ya, ataupun belum ada penjelasan yang ini secara akademik dijelaskan oleh pemerintah misalnya.
Gejala apa saja yang menimpa orang ketika misalnya terpapar virus COVID-19.
Ini. Katakanlah misalnya kan ada yang flu, ada yang demam.
misalnya kalau ada virus covid sembilan belas ini
Ada juga yang tidak mengalami apa-apa tapi ternyata positif.
Misalnya. Ini kan.
Yang sungguh sungguh.
Karena itulah maka sulit.
Untuk identifikasi.
ada orang yang tetap men tiga ribu rumahnya
Terpapar COVID ini. Kemudian yang kedua,

Tahu berapa lama masa inkubasinya itu. Kadang.
yang empat belas hari
Ketertutupan itu juga berbeda.
Orang malah justru di.
Hari dirawat di rumah.
Ada orang yang justru di.
Ada 11 hari pulang juga dan seterusnya.
Jadi ini juga.
Dideteksi sehingga kita bisa membaca.
Ini karena bagaimana.
Ilmu pengetahuan itu kan.
Salah satunya adalah memprediksi.
Gejala-gejala alam terkait.
Jadi kalau gejala-gejala ini.
Kan belum bisa kita pahami secara.
Sungguh-sungguh, maka ini tentu akan.
Memberatkan kita. Itu bagian yang kedua.
Ini jangan sampai terlambat.
Kita mendapatkan ruang yang cukup lama.
Sebelum COVID-19 masuk ke Indonesia.
Kita di Wuhan sudah merebak.
Di Indonesia ternyata belum pada waktu itu.
Tetapi ternyata begitu masuk Indonesia.
Kita malah nggak siap.
Yang mungkin sudah terjadi di Eropa.
Dan juga beberapa negara lain termasuk di
Singapura seperti yang dijelaskan tadi.
Maka Indonesia mesti sudah siap.
Jadi segala sesuatu.
Itu harus disiapkan.
Jadi boleh kita.
Fokus pada vaksinasi tetap.
Jangan lupa mutasi.
Dan juga khususnya Satgas dalam hal ini.
Dan juga tentu.
Kementerian Kesehatan yang termasuk di dalam.
Sebagai garda terdepan.
Ini harus betul-betul sungguh-sungguh.
Apa pun yang akan terjadi.
Terkait dengan mutasi virus ini. Gitu. Baik.
Ini hanya baru satu.
Laporan dari Inggris, ada laporan lainnya.
Dari Afrika Selatan, apakah memang ada
Ancaman mutasi virus lainnya.
Kita akan berbincang.
Usai jeda, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Kami kembali sesaat lagi.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Kita masih berbicara mengenai ancaman.
Varian baru virus COVID-19. Saya ke
Pak Ari lagi. Pak Ari.
Tadi kita sudah menyebutkan bahwa varian baru.
Ditemukan di Inggris, Inggris.
Saat ini melakukan lockdown untuk
Di beberapa wilayah ada laporan.
Lainnya ada varian.
Lain di Afrika Selatan.
Apakah ini mutasi
Virus yang sama atau berbeda?
Ya, jadi sekarang.
Begini ya, bahwa.
Secara umum ini buat masyarakat tahu saja.
Virus itu kan ada dua ya.
Virus RNA atau DNA. Nah, virus RNA.
Ini memang tidak stabil. Dia.
Tingkat mutasi itu cukup tinggi.
Ya, karena kan prinsipnya.
Dia itu kan makhluk hidup juga. Artinya.
Dia untuk tetap survive, dia melakukan.
Menyesuaikan dengan keadaan. Nah,
Yang sekarang misalnya lagi rame.
Ini yang dihubungkan dengan.
Tenggara itu terjadi kenapa?
Karena memang jumlah kasusnya yang
Stagnan di situ, ya kasus stagnan dan terus terus.
Dilakukan eksplorasi. Memang.
Gini, kelebihannya di Inggris itu.
Yang positif ini tuh.
Sekitar 10% itu sudah.
Dilakukan sequencing, sudah dilihat ini.
Virusnya itu apa aja gitu, sehingga bisa diidentifikasi.
Verifikasi. Nah,
Apa namanya, berdampak.
Baru ini rame. Nah, di
Afrika Selatan juga menunjukkan.
Hal yang sama. Sebenarnya di kita juga dari data-data.
Yang ada dari seratusan yang.
Sudah teliti itu ada juga beberapa mutasi.
Yang ditemukan, tapi tidak.
Berdampak terhadap tadi kan kalau.
Ini adalah daya penularannya.
Ya, kita kan bedain dengan flu.
Sama COVID sudah jelas, kalau flu.
Tidak semudah itu menularnya satu.
Kemudian yang kedua adalah virulensi.
Virulensi itu keganasan dari virus.
Tersebut. Nah, ini beda.
Misalnya saya ambil contoh yang flu ya.
Kalau flu itu kan udah di sekitar.
Batuk pilek aja.
Ya jarang yang sampai.
Ke pneumonia, ke radang paru-paru.
Karena paru-paru itu kan saluran.
Pernapasan bagian bawah, sorry.
Ya kan sama lebih kurang sebenarnya.
Dengan awalnya itu ya.
Family-nya itu sama dengan flu.
Tapi tadi ada COVID-19.
Ini yang mana.
Ke paru-paru. Nah, kita bilang.
Tadi itu ketika memang ini ditemukan.
Mutasi baru dengan dampak yang
Daya penularannya tinggi, kemudian.
Daya virulensi tinggi, baru ini.
Diangkat ini, diangkat gitu.
Kasus ini gitu. Nah, itu tadi. Jadi.
Tinggal dicari linknya ini.
Bukan juga kalau yang di Singapura itu.
Jelas bisa diidentifikasi.
Karena memang yang bersangkutan ini adalah.
Warga negara Singapura.
Inggris. Jadi jelas bahwa dia memang.
Dari Inggris. Nah, apakah yang di Afrika
Selatan ini memang dalam suatu
Perjalanan ini jadi pertanyaan.
Misalnya saya ambil contoh, misalnya ada report dari
Kasus-kasus yang ditemukan di kita.
Yang sudah dilakukan sequencing itu.
Nenek moyangnya ada di Wuhan.
Istilahnya udah bisa kelihatan bahwa itu sumbernya di Wuhan.
Memang dia ada yang udah keliling dulu.
Wuhan ke Jepang misalnya.
Kemudian ke Jepang, ke Perancis, baru.
Masuk Singapura, baru masuk Indonesia.
Itu bisa terdeteksi tuh.
Perjalanan si virus itu bisa terdeteksi dengan.
Sequencing tadi itu. Nah, tadi yang
Mengenai hal yang ditemukan di Inggris.
Ini masih dipelajari.
Apakah yang di Afrika Selatan itu sebenarnya.
Mohon maaf, ini nenek moyangnya.
Di Inggris dia sampai ke situ misalnya.
Atau ada sesuatu mutan.
Baru yang ada di. Jadi ini terus terang masih.
Masih apa namanya?
Masih dalam analisa ya.
Perjalanan virus ini. Jadi kita juga
Bagaimana alih-alih virus.
Melakukan riset mengenai hal ini. Gitu.
Oke, artinya juga treatment.
Sama saja bisa terjadi?
Ataupun berbeda bisa saja, Pak Ari?
Jadi yang salah satu yang cukup yang sudah bisa.
Yang kita sudah bisa waspadai.
Adalah bahwa pemeriksaan PCR ini.
Itu agak beda untuk menggunakan primernya.
Jadi untuk primer tertentu.
Tidak bisa kita gunakan untuk virus ini.
Kita mesti menggunakan primer yang lain gitu.
Misalnya. Artinya kan kalau untuk
Dari gen virus.
Si COVID ini. Nah, kita mesti
Ngambilnya itu bukan di potongan itu kalau mau.
Nyari virus yang mutan ini gitu. Jadi itu.
Tapi kalau untuk treatment sama.
Kabarnya juga ini vaksinnya pun.
Nanti antibodi yang dibentuk masih bisa.
Masih bisa untuk.
Prevention terhadap mutan ini disebutkan.
Demikian, walaupun Pfizer.
Menyebutkan sedang melakukan riset.
Apakah memang demikian atau tidak.
Yang penting adalah.
Tadi itu untuk tes PCR-nya itu.
Itu harus dengan.
Primer susunan gen yang.
Agak beda kalau ingin mendeteksi.
Adanya virus ini gitu.
Itu urusan laboratorium deh, masyarakat nggak perlu tahu.
Tapi itu tadi artinya itu kami.
Para pakar sudah membicarakan hal tersebut.
Mendiskusikan hal tersebut. Jadi.
Saya kira kalau ini memang.
Kita mau mengejar ini, maka.
Gunakan primer. Jadi teman-teman.
Di patologi klinik dan teman-teman.
Itu berdiskusi sudah.
Berdiskusi mengenai hal tersebut. Jadi.
Terus terang saja begini bahwa.
Alhamdulillah ini kan.
Kalau Dokter Miko ini.
Epidemiolog ya. Kita.
Kompak di sini epidemiolog. Nah.
Ini tim pakar ini terdiri dari ahli-ahli.
Berbagai bidang juga kompak nih.
Mengantisipasi ini kita meeting, kita rapat.
Diskusi. Apa sih?
Apa sih gitu loh. Jadi itu tadi.
Tinggal ya tinggal.
Ya silakan aja digunakan oleh pemerintah.
Hasil hasil pembicaraan kita ini.
Begitu. Memang kita difasilitasi oleh
Tadi sudah disampaikan oleh.
Pak Ari, bagaimana pertemuan-pertemuan
Dilakukan mengantisipasi hal-hal.
Seperti ini, ada mutasi.
Saya ke Pak Miko.
Mencermati apa yang disampaikan tadi.
Bang Saleh, jangan.
Kali ini kita belum siap.
Begitu ya highlightnya ya Bang Saleh, karena pada saat
Awal pandemi COVID-19 kita tahu bagaimana.
Catatan buruk penanganan oleh pemerintah.
Tanda kutip banyak yang.
Mengatakan Indonesia terlambat.
Saat ini sendiri.
Saya melihat begitu banyak tes.
Masif yang dilakukan, tapi dengan
Berbeda-beda. Mengapa saya katakan demikian?
Untuk memastikan masyarakat mendapatkan.
Untuk mendapatkan tes.
Secara rata semuanya. Bagaimana
Meyakinkan, bagaimana memberikan.
Informasi kepada masyarakat.
Ayo lebih inisiatif.
Jika merasa memang terkait.
Ataupun melakukan perjalanan dari luar negeri.
Bisa berinisiatif melaporkan diri.
Kalau luar negeri kita.
Harus standar PCR.
Atau kalau di Jepang.
Jadi Indonesia masih.
Menggunakan PCR. Jadi.
Menurut saya itu.
Internasional ini sama di semua negara.
Kalau untuk tes.
Dari negara mana pun.
Kalau dia ada.
Di ambang batas itu.
Atau tenaga laboratorium akan.
Jadi berbeda, akan ada bisa.
Dikatakan negatif atau bisa.
Dikatakan positif karena.
Kalau dia ambang batas itu.
Itu harus dikonfirmasi.
Apakah ada atau.
Dengan kontak dia terhadap.
Pernah mengalami masalah.
Dengan tes PCR negatif.
Di Arab Saudi.
Ada 7 orang yang positif.
Kemudian di Jepang ada.
Orang yang positif.
Dan juga di Taiwan begitu. Di Taiwan.
Ada 4 orang juga positif. Jadi.
Menurut saya itu.
Ini masalah karena.
Harus dilihat kembali pada.
Pada hari keberapa ini dia.
Itu pada hari.
Harus dilihat kembali kepada.
Saya tahu Pak Miko.
Anggota tim pakar artinya sebenarnya juga.
Cukup mengkritisi pemerintah.
Tanda kutip ya Pak, untuk mengawasi.
Begitu, bagaimana penanganan COVID-19.
Tapi dari diskusi bersama.
Dengan tim pakar dan anggota.
Tim Satgas yang lain. Secara
Kemampuan kita sudah cukup.
Untuk mendeteksi varian-varian.
Ya, menurut saya.
Sequencing di Indonesia sudah.
Ekman sudah punya.
Yasis sudah punya banyak sequencer.
Virologi bahkan di Indonesia.
Sudah mumpuni lah.
Menurut saya. Jadi.
Mungkin harusnya.
Dan itu sudah dilakukan oleh Eijkman.
Karena dia mengembangkan.
Untuk keperluan pengembangan.
Vaksin merah putih, Mbak.
Sudah dilakukan oleh Eijkman.
Kemudian apakah itu
Menurut saya tidak tahu, tapi mungkin akan.
Diteruskan itu untuk kepentingan.
Vaksin merah putih.
Yang saat ini posisinya sudah.
Saya tidak mengatakan.
Sudah final 100%, tapi yang sudah
Datang, tiba, dan masih menunggu uji klinis.
Tahap 3 adalah Sinovac.
Juta dosis sudah tiba.
Di Indonesia. Apakah kemudian
Adanya varian baru ini.
Kita ingin mengatakan bahwa.
Apakah kemudian vaksin yang datang bisa mengatasi
Varian baru ini. Nanti Pak ya dijawab.
Usai jeda, kami akan kembali sesaat lagi.
Terima kasih Anda masih bersama kami. Kita lanjutkan dialog malam hari ini. Saya ke Pak Miko terlebih dahulu.
Pak Miko, tadi sebelum jeda saya ingin bertanya bagaimana efektivitas vaksin Sinovac yang sudah tiba di Indonesia.
Mengingat ada ancaman-ancaman baru.
Yang kita berharap tidak masuk ke Indonesia.
Tapi mungkin saja terjadi.
Yang dari virus itu.
Dari virusnya itu.
Jadi sudah diidentifikasi.
Kemudian ke virus.
Varian yang baru ini adalah.
Ya, genetik yang
Merangsang antibodi juga berbeda dengan.
Jadi rasanya tidak akan berkurang bahwa.
Antibodi tetap akan diproduksi oleh.
Pemberian vaksin apa pun.
Baik itu merah putih.
Cuman apakah kemudian.
Antibodi ini dapat melawan.
Varian yang baru itu.
Lagi, Mbak.
Karena masih banyak tanda tanya di sana.
Karena berbagai negara saat ini mencoba.
Menerka-nerka bagaimana varian baru ini.
Memberikan highlight bagaimana pemerintah.
Harus siap kali ini dalam menghadapi.
Disampaikan oleh dua narasumber yang lain.
Kemungkinan memang pemerintah.
Memiliki kemampuan untuk itu.
Tapi secara keseluruhan.
Kita harus terbagi fokusnya. Satu sisi.
Memang ada ancaman mutasi dari virus.
Corona, di satu sisi penanganan COVID-19.
Saat ini masih terus dilakukan.
Angka positif masih terus tinggi.
Bang Saleh melihatnya pemerintah sudah on the track belum?
Saya melihat bahwa.
Yang sudah dipakai.
Aturan dan protokol kesehatan yang
Dikeluarkan oleh pemerintah itu.
Saya tidak yakin itu efektif.
Ini misalnya contoh ya.
Nah, kan sebetulnya kita bisa.
Mengantisipasinya itu dengan cara bagaimana.
Kita menyeleksi orang yang mau masuk ke Indonesia.
Di pintu-pintu masuk kita, terutama.
Nah, kalau kita lihat sekarang di
Bandara itu kan itu.
Dokumen yang harus diisi oleh.
Setiap penumpang yang turun dari pesawat. Itu namanya.
Ya kan? Nah, tapi kalau kita lihatnya itu.
Itu rata-rata.
saja itu.
Jadi kalaupun misalnya orang misinya itu sembarangan.
Itu tetap akan keluar itu barcode-nya.
Jadi orang bisa masuk. Itu satu.
Lalu misalnya kalau orang sembarangan ngisi, lalu.
Orang yang datang dan masuk ke Indonesia atau.
Pindah kota yang lain.
Nah, itu yang kemudian kedua.
Orang misalnya kalau masuk ke Indonesia.
Kemudian kita tidak bisa mendeteksi apakah dia betul-betul.
Masuk ke Indonesia bebas dari varian itu.
Itu kan juga menjadi satu kendala nantinya untuk memastikan bahwa.
Varian tidak ada masuk ke Indonesia. Itu.
Bagian yang penting saya kira untuk diberikan catatan kepada kita semua.
Dan tentu itu bukan bagi pemerintah dalam hal ini khususnya.
Pada para petugas kita di bandara dan pintu-pintu masuk perbatasan Indonesia.
Kemudian yang berikutnya.
Saya mau komentari soal vaksin tadi.

Apakah vaksin ini nanti akan efektif?
Semua ya ini.
Sebetulnya yang bisa menjawab ini adalah ya.
Badan POM. Badan POM kan sekarang sedang melakukan penelitian untuk.
Mengeluarkan apa yang disebut dengan emergency use authorization.
Nah, apakah misalnya emergency use authorization itu sudah bisa dikeluarkan atau tidak?
Nah, ini tentu nanti kita lihat dulu hasilnya.
Yang akan dilakukan oleh pemerintah.
Masalahnya sekarang kan vaksin sudah ada.
Bisa sebesar 1,2 juta.
Nah, nanti itu bisa dikeluarkan emergency use authorization.
Karena sampai sejauh ini saya dengar dokumen-dokumen yang terkait dengan vaksin tersebut.
Yang dari Cina itu belum sampai ke Indonesia secara keseluruhan.
Dan karena itu tentu verifikasi, kemudian penelitian dan juga analisis terhadap.
Vaksin belum bisa dilakukan secara sempurna.
Nah, tentu kami ya harus mengingatkan kepada Badan POM untuk hati-hati betul ya.
Untuk memastikan bahwa vaksin yang Indonesia betul aman.
Kemudian bermutu dan bermanfaat.
Jangan sampai nanti vaksin ini oke aman tetapi tidak bermutu.
Untuk apa disuntikan?
Atau sampai misalnya vaksin ini sudah kita bayar mahal gitu.
Misalnya karena dari jenis vaksin yang sudah ditandatangani oleh pemerintah untuk bekerja.
Sama dengan kita, yang paling banyak nanti untuk disuntikan ke Indonesia itu.
Atau divaksin atau divaksinasi itu Sinovac.
Karena itu betul-betul ini harus dipastikan terkait dengan ini.
Karena setahu Sinovac ini juga belum dipakai secara luas ya di negara-negara lain.
Bahkan saya kira di China juga ini belum.
Nah, ini Sinovac ini baru dipakai pada uji coba klinis tahap ketiga ya.
Tahap pertama, kedua, dan ketiga.
Apakah ini sudah secara umum atau apakah ini sudah bisa dipakai?
Nah, ini tergantung nanti hasil dari keputusan yang dikeluarkan oleh Badan.
Baik, baik Bang Saleh.
Saya ke Pak Arief.
Pak Ari, concern Bang Saleh tadi seperti itu mengenai efektivitas Sinovac sendiri.
Ada catatan mengenai ini, Pak Ari?
Ya, terus terang saja kita masih menunggu uji klinik tahap 3 ya.
Kalau yang di Indonesia ini.
Ini kan dari keterangan Prof. Kusnandi sebagai ketua tim itu disebutkan baru selesai Maret ya.
Tapi kabarnya yang Brazil ini mungkin cepat hasilnya.
Jadi di situlah kita menunggu bagaimana efekasi daripada vaksin tersebut.
Disebutkan memang yang di data yang di Bandung tersebut itu sudah kelihatan imunogenitasnya, yaitu terbentuk antibodi 4 kali.
Tapi efekasi apakah memang ini bisa melindungi seseorang dari terkena virus ini yang masih kita tunggu hasilnya gitu loh.
Jadi ini sebenarnya ya artinya di satu sisi ini sudah ada, tapi di sisi lain juga ini terjadi mutasi.
Jadi sebenarnya yang penting adalah bagaimana sekarang kita melakukan periksaan yang masif ya.
Pemerintah tentu di sini perlu membantu.
Tadi yang saya bilang kitnya cukup mahal soalnya.
Beberapa center punya NGS, ada juga yang dipinjamkan, tapi kita terkendala untuk kitnya.
Nah ini kitnya soalnya kitnya juga harganya ratusan juta juga.
Jadi kalau ini kitnya ini tentu ada, nanti ini kita bisa sama-sama ini center-center yang ada ini melakukan evaluasi mengenai mutasi ini.
Itu yang penting.
Nah, kemudian yang kedua tadi benar kita harus benar benar menjaga border kita ini.
Ya kita meminimalkanlah kasus-kasus ini masuk ke Indonesia gitu loh.
Karena kita tahu nih, kita punya masalah dengan pelaksanaan protokol kesehatan ini gitu ya.
Dan kita lihat nampaknya kasus makin tinggi, apalagi ada mutasi, nampaknya kondisi seperti yang kemarin-kemarin.
rame aja di jalan macet aja di jalan

Di Bali juga kabarnya hotel juga full book. Jadi ini hal-hal yang harus diantisipasi buat kita semua ini mengenai kondisi seperti ini.
Dan di satu sisi juga kita tahu dari hasil hasil libur panjang 4 kali itu selalu diikuti dengan jumlah kasus yang meningkat.
Artinya apa? Ketika ada libur panjang, ya masyarakat tidak konsisten melaksanakan protokol kesehatan.
Katanya seperti itu.
Sebenarnya kan penyakit ini saya dari awal lah, dari bulan akhir Januari kita sudah teriak-teriak.
Penyakit ini itu menurut kita sebenarnya prinsipnya bisa tercegah penyakit ini karena kita tahu bagaimana menularnya.
Nularnya itu ya droplet, orang ngobrol seperti begini.
Kalau sekarang udah pakai masker semua, tapi ketika makan-makan mereka buka maskernya, selesai udah.
Menular dari satu orang ke orang yang lain.
Nah, orang mau ada sepeda-sepeda bagus dia berolahraga, tapi selesai berolahraga buka masker, ketawa-ketawa, ngobrol-ngobrol, di situlah terjadi penularan gitu loh.
Nah, ini hal-hal yang harus diantisipasi. Ya. Dan kita tahu bahwa kluster kantor, kluster rumah itu sekarang luar biasa.
Baik, Pak Ari.
Sayang sekali waktu kita sudah habis, tapi memang saya sepakat dengan itu, hulunya adalah masyarakat, kita semua bagaimana secara bersama-sama harus menjaga protokol kesehatan, memakai masker, menjaga jarak, tidak melakukan aktivitas yang menimbulkan kerumunan.
Ini yang kemudian menjadi kunci, apa pun varian baru yang masuk ke Indonesia, kuncinya ada di masyarakat.
Terima kasih Pak Ari, Pak Miko, Bang Saleh sudah berbincang bersama kami.

Dan usai jeda kami akan kembali dengan beragam informasi menarik lainnya. Tetaplah di CNN Indonesia Newscast.